Ya, Kak. Iya, nggak apa-apa kok, dari tadi minta maaf terus. Kopi. Kak, kakak ke mana aja sih, Kak? Kemarin kita cariin, kakak nggak ada.
Ya ampun, kok jadi berantakan kayak begini sih?
Astaga, itu kan pot kesayangan Mami, Laura.
Kamu tuh keterlaluan sekali, Laura. Itu tanaman tuh langka, harganya mahal banget.
Ini anak-anak jalanan pada ke sini ngapain?
Astaga, pakai celana renangnya Daddy. Ah!
Mami, chill dong. Waktu itu aja Mami pernah ngasih baju-baju aku ke Opi.
Aku nggak terlalu marah. Sekarang nggak apa-apa dong aku pinjemin baju berenang Daddy ke mereka.
Hei Laura, ini nggak bisa. Itu celana udah jadi bekas. Jadi udah nggak mungkin pakai itu lagi, tahu?
Aduh, keterlaluan sekali deh. Sekarang juga ya, kalian.
Pergi, pergi semuanya ya.
Ya udah, sekarang kalian beresin barang kalian.
Gak apa-apa. Sekarang yang penting kita pulang dulu.
Rangga, tunggu dulu, please.
Ra, kamu gak denger? Tadi kita udah diusir sama mama kamu.
Nanti aku ganti semua, Ra.
Kak, maafin Ruslan ya, Kak. Ruslan nggak sengaja.
Iya, jangan marah ya, Kak.
Ya nggak apa-apa kok, dari tadi minta maaf terus.
Kak, kakak ke mana aja sih, Kak? Kemarin kita cariin.
Kakak nggak ada.
Iya, Kak, di rumah sepi banget, gak ada yang masak.
Iya, Kak. Nggak ada yang ngomelin kita juga.
Iya, sayang. Kak Opi janji Kak Opi nggak akan pergi lagi.
Ya udah, ya udah. Sekarang kalian mandi dulu ya, kan habis berenang.
Iya, Kak, di rumah Kak Laura. Iya, Kak, kolam renangnya gede.
Gede banget. Ya udah, Gi. Udah mandi di sana. Ayo. Ayo. Pi, kamu jangan kayak gitu.
Lagi ya, kakak nggak akan maafin kamu.
Laura tiba-tiba ngerebut kertas yang Opi coret-coret.
Padahal Opi tuh coret-coret itu cuma karena Opi kesel sama Karangga.
Tapi Laura malah bilang ke orang-orang kalau Opi itu suka sama Kak Rangga.
Dan Opi malu sama Karangga, Opi nggak mau ketemu.
Udah lah, Pi.
Lupain masalah itu.
Kakak tahu Opi nggak salah.
Ini semua salah Opi kok.
Kalau aja Opi nurutin kata-kata kakak untuk baikan sama Laura.
Ya mungkin Laura nggak akan sejahil itu.
Lagian Opi tahu kok.
Laura itu orangnya cemburuan.
Dan dia bisa ngelakuin hal itu karena
Dia pengen tetap mempertahankan Karangga.
Opi capek berantem terus sama Laura.
Udah, Opi mau baikan aja sama dia.
Dan Opi nggak ngelarang Karangga kok untuk berhubungan sama Laura.
Opi bahagia kok.
Asal Karangga juga bahagia.
Ya ampun, Pi.
Adik kakak yang paling baik, paling baik sedunia.
Kenapa sih Mami marah-marah sama Rangga sama anak-anak cuma gara-gara pot itu?
Rangga juga nyebelin sih.
Mentang-mentang udah punya uang, pakai marah-marah segala.
Pasukan Opan Surti.
Pokoknya you semua harus bantuin me.
Ya, lihat dong di belakang kalian.
Itu tuh potnya semua broken, pada rusak semua.
Jadi kalian harus menyatukan mereka semua.
Kalau nyatuin ini mah Non harus pakai lem.
Oh, kita punya kan lem.

oke wait aku yang ambil biar cepet
Ambil biar cepet.
Nih.
oke kita ambil biar cepet
oke kita ambil biar cepet

oke kita ambil biar cepet
oke kita ambil biar cepet
oke kita ambil biar cepet
oke kita ambil biar cepet

oke kita ambil biar cepet
oke kita ambil biar cepet
oke kita ambil biar cepet
oke kita ambil biar cepet
oke kita ambil biar cepet
oke kita ambil biar cepet
oke kita ambil biar cepet

oke kita ambil biar cepet
Pi.
oke kita ambil biar cepet
Udah.
oke kita ambil biar cepet
Ah, iya.
Kak.
oke kita ambil biar cepet
oke kita ambil biar cepet
Opi udah siapin semua peralatan mandi kakak.
Ini bajunya sama anduknya.
Selagi kakak mandi, biar Opi masakin ya makanan buat kakak.
Kakak mau apa?
Mau nasi goreng atau mau apa?
Apa aja sih, Pi?
Eh, tapi kakak aja masak.
Kamu kan mau siap-siap sekolah kan?
Udah, Kak, nggak apa-apa.
Biar Opi masakin ya.
Bentar ya, Kak.
Kalau Karangga udah kawin sama Kak Laura,
Apa kita tetap tinggal di sini?
Emang Karangga sama Laura udah mau kawin?
Iya, Kak. Orang tuanya Kak Laura ke sini.
Ya orang tuanya Laura ke sini terus.
Kak Rangga mau nggak dijodohin sama Kak Laura?
Terus jawaban Karangga apa?
Ya, Karangga sih katanya mau gitu deh, Kak.
Nah, itu berarti kan sebentar lagi kawin.
Berarti Kak Rangga sama Kak Laura punya anak.
Hus, Tika, diam ih.
Kamu kenapa sih, Lan?
Maaf.
Katanya dia udah bosan berantem sama kamu terus.
Udah gitu, dia ngerestuin hubungan kita loh.
Nggak ada tapi-tapian.
Iya, tapi kan.
Aku pengen kalian berdua tuh nggak marahan.
Marahnya nggak enak.
Dan lo tenang aja. Gue juga udah.
Sampai jumpa.